Ya, perairan Natuna yang saat ini disengketakan oleh pemerintah Indonesia dengan Tiongkok.
Sejatinya adalah salah satu sumber cadangan minyak dan gas bumi terbesar yang dimiliki Indonesia.
Sengketa geopolitik Laut Cina Selatan yang menyeret Indonesia memaksa pemerintah.
Mengambil langkah untuk menjaga kedaulatan wilayah, termasuk energi yang kita miliki.
Kapal Tiongkok yang masuk menjadi penyulut kembali mencuatnya sengketa wilayah Kepulauan Natuna.
Bukan sekedar perikanan, tapi minyak dan gas bumi Natuna menjadi harta karun yang menggiurkan.
Yang diincar bahkan oleh negara sahabat.
Berikut kami ulas selengkapnya untuk Anda sebetulnya potensi ekonomi apa saja yang dimiliki oleh perairan Natuna.
Selain pastinya perikanan, kemudian pariwisata, pasti juga ada minyak dan juga gas bumi.
Begitu yang dikatakan bahwa ternyata bisa jadi potensi minyak dan gas bumi yang dimiliki Natuna ini bahkan lebih besar.
Daripada potensi minyak dan gas bumi yang dimiliki oleh Blok Masela.
Kita lihat bagaimana komoditas utama perikanan yang ada di Natuna.
Ini ada ikan-ikan jenis demersal, kemudian pelagis, udang paneit, rajungan, dan cumi-cumi.
Ini semuanya memiliki potensi yang cukup lumayan besar.
Ikan demersal salah satunya contohnya adalah let's say ikan kerapu.
Begitu ya. Ikan kerapu ini yang menjadi salah satu potensi juga di sana berdasarkan data yang saya dapatkan dari Kementerian KKP.
Dari ikan kerapu sendiri ini bisa menghasilkan, perairan Natuna bisa menghasilkan produksi 5.000 ton ikan kerapu.
Atau ikan jenis demersal.
Begitu. Artinya apa? Berdasarkan data yang saya peroleh juga rata-rata harga per kilogram ikan kerapu itu.
Harganya sekitar Rp200.000 per kilogram begitu ya, ini per kilogram.
Artinya ini bisa potensi pendapatan dari ikan kerapu saja begitu ikan jenis demersal ini 1 miliar rupiah.
Belum lagi potensi ikan-ikan lain yang dimiliki oleh perairan Natuna sendiri.
Ada pelagis, udang panait, rajungan, dan juga cumi-cumi termasuk juga lobster dimiliki oleh perairan Natuna ini sendiri.
Bahkan diperkirakan pada saat
dilakukan kajian begitu, ada 504 ribu ton begitu, 504 ribu ton potensi ikan yang ada di perairan Natuna ini sendiri.
Artinya sekitar 400 ribu ton misalnya ya pada saat penemuannya pada saat kajian tahun dua ribu.
Ini potensinya pasti sangat besar sekali dan berdasarkan data yang saya dapatkan dari Kementerian KKP.
Begitu. Ikan tangkap Indonesia pada tahun 2008.
Produksinya atau penangkapannya ada 6,5 juta ton.
Juta ton produksi ikan tangkap Indonesia ya.
produksi ikan tangkap pada tahun dua ribu delapan belas
Begitu, kalau kita melihat bagaimana produksi yang diproduksikan tangkap yang ada di potensi produksi ikan tangkap yang ada di perairan Natuna di 504 ribu ton.
ini artinya potensi ikan tangkap
Produksi ikan nasional.
Begitu. Tidak hanya ikan saja pastinya, tapi ada juga potensi gas dan juga minyak bumi.
Meskipun sampai sekarang pemanfaatan atau eksplorasi dari gas bumi di Natuna sendiri masih terkendala.
Begitu. Kita lihat data ini terlebih dahulu. Potensi ikan di dalam Laut Natuna dari 2000.
Begitu. Pada tahun 2011 potensinya ada 1,1 juta 59 ribu ton.
kemudian meningkat tahun dua ribu enam belas
Ada 1.143.340 ton dan 2017 ada 767.155 ton begitu.
Saat ini perairan Natuna sendiri masuk ke WPP 711 ya. Ini merupakan wilayah pengelolaan perikanan begitu ya, WPP 711.
Dan yang ini masuk ke perairan Natuna yang saat ini juga kenapa kemudian tadi dikatakan Tiongkok.
Mengklaim bahwa perairan Natuna adalah kepemilikan Tiongkok begitu.
Padahal sudah ada keputusan dari arbitrasi internasional yang mengatakan bahwa wilayah Natuna ini adalah wilayah Indonesia.
Begitu. Arbitrator internasional mengatakan bahwa Natuna ini adalah milik Indonesia.
Tapi kenapa diklaim oleh Tiongkok? Karena Tiongkok menyatakan bahwa Natuna ini dulunya adalah traditional fishing para nelayan-nelayan Tiongkok begitu.
Jadi dari Tiongkok garisnya langsung ke Pulau Natuna.
Tapi arbitrasi internasional menyatakan ini wilayah Indonesia.
Kenapa? Karena berdasarkan sejarah, wilayah Natuna atau perairan Natuna ini sendiri adalah wilayah yang dulunya dikuasai oleh Kesultanan Riau.
Makanya Natuna masuk ke Indonesia meskipun letaknya juga sangat strategis begitu ya.
Letak Natuna ini sendiri, ini Natuna, kita dikelilingi oleh negara-negara lain seperti Vietnam misalnya.
Kemudian maksud saya dikelilingi oleh garis-garis perairan negara-negara lain.
Vietnam, kemudian Hong Kong.
Kemudian juga Jepang.
Begitu, bahkan kita juga diapit oleh Malaysia.
Makanya Natuna ini menjadi salah satu sebetulnya harta yang dimiliki oleh pemerintah Indonesia.
Kedaulatan energi bisa kita dapatkan jika kita bisa mengelola Blok Natuna ini, energi yang ada di Blok Natuna ini dengan baik.
Ngomong-ngomong soal energi, kita lihat data selanjutnya.
Ini dia cadangan minyak bumi Natuna tahun dua ribu.
Yang terbukti ada 141,6 juta barrel.
Kemudian harapannya ada 73,2 juta barrel.
Dan yang mungkin 117,6 juta barrel.
Sekarang ada dua perusahaan yang mengelola eksplorasi minyak begitu di Natuna.
Karena untuk gas bumi sendiri masih menjadi satu tantangan untuk pemerintah Indonesia ya.
Dan produksi minyak Natuna itu sebesar 25.400 barrel per hari, begitu, per hari.
Nah, tadi berdasarkan data yang saya himpun juga untuk produksi minyak Pertamina saat ini atau di tahun 2019 paling tidak datanya ada 79.
Ribu barrel per hari.
Ini untuk Pertamina per hari.
Ini artinya apa?
Kalau kita bandingkan dengan data produksi minyak dari Pertamina.
Nah, memang cadangan minyaknya banyak.
Tapi ternyata pemirsa, cadangan gas bumi yang dimiliki oleh Natuna itu lebih banyak lagi.
Kita lihat di sini datanya.
Saat ini ada 95,06 triliun kaki kubik atau TCF.
Kemudian yang mungkin ada 0,84 triliun kaki kubik.
Kemudian yang harapan ada 1,57 triliun kaki kubik.
Ditemukan pada tahun 1973 begitu ya.
Blok Natuna ini sendiri.
Tapi ternyata ada beberapa kendala.
Salah satunya adalah kendala banyaknya kandungan CO2 yang dimiliki oleh gas bumi yang ada di Natuna.
Sehingga diperlukan teknologi yang cukup tinggi.
Lagi-lagi teknologi eksplorasi yang menjadi permasalahan begitu ya.
Untuk mengelola Blok Natuna ini sendiri.
Selain itu, saat ini juga kalau kita berbicara soal gas bumi.
Tadi dikatakan bahwa ternyata bisa jadi.
Kalau kita bisa memanfaatkan potensi yang ada yang dimiliki oleh Natuna ini.
Blok Natuna ini bisa jadi menghasilkan potensi gas bumi yang lebih besar daripada Masela.
Dan pada saat ditemukan pada tahun 1973 dikatakan bahwa.
Nantinya potensi gas bumi yang dimiliki.
Miliki Natuna ini bisa mengisi 130 tahun.
Cadangan gas bagi negara Indonesia.
Jadi memang sangat besar sekali.
Sangat besar sekali potensi yang dimiliki oleh potensi gas bumi yang dimiliki oleh Natuna ini sendiri.
Namun sayangnya sampai sekarang.
Kita masih belum punya teknologi untuk memanfaatkan bagaimana gas bumi yang dimiliki.
Karena tadi kandungan CO2-nya yang sangat besar.
Yaitu 72%.
Dan direncanakan oleh Kementerian SDM.
Nantinya eksplorasi oleh.
Gas bumi yang dihasilkan di Natuna ini bisa.
Dieksplorasi atau dihasilkan pada tahun 2020.
Dan ini memang harus kita jaga potensi yang kita miliki.
Mungkin dan juga harapan.
Kita lihat kemudian ini angkanya selanjutnya.
Produksi minyak bumi di Kabupaten Natuna.
ini kita lihat dari dua ribu enam belas dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
untuk lifting gas bumi pada dua ribu enam belas
Itu sebesar 5,6 juta ton.
Juta barrel maksud saya ya.
Dengan harga kira-kira 39.
Sehingga nilai pendapatan kotor di tahun 2016.
Untuk minyak yang berhasil.
Dieksplorasi dari Natuna.
Yaitu sebesar 220.704.454 US dollar.
Dan kita tahu harga minyak selalu naik.
Begitu harganya naik.
dan akhirnya pada tahun dua ribu delapan belas
Ini potensi pendapatan kotor.
Lifting minyak bumi dari Blok Natuna.
Yaitu sebesar 325.800.
Selanjutnya bagaimana dengan gas bumi?
Yang dimiliki oleh Natuna.
Lifting gas bumi di sini.
Potensinya 60 juta.
Begitu ini potensi lifting gas bumi dari Blok Natuna.
Yang dikelola oleh dua perusahaan begitu.
Nilai pendapatan kotor.
pada tahun dua ribu delapan belas
ini dengan harga rata rata sepuluh empat puluh empat usd

Dan nilai pendapatan kotornya.
86.217.691 US dollar begitu.

Karena Indonesia dan Tiongkok ini adalah dua negara sebetulnya mitra dagang yang cukup baik.
Ekspor kita ke Tiongkok cukup besar.
Begitupun impor Tiongkok ke Indonesia cukup besar.
Begitu. Ini menjadi sengketa sahabat saya bilang.

Itu juga Indonesia menjadi negara yang berpartisipasi dalam Belt and Road Initiative.

Jadinya memang jika mungkin nanti ini.
Bereskalasi masalah sengketa, masalah kedaulatan wilayah ini.
Bisa jadi ini mempengaruhi bagaimana hubungan dagang.
Dua-duanya merupakan mitra dagang terbesar.
Dan juga Indonesia yang pastinya juga punya peran penting.
Dalam Belt and Road Initiative yang sedang dicanangkan.
Atau dilakukan oleh pemerintah Tiongkok saat ini?